Kasus berikutnya, Mapolres Magelang Kota membuka posko pengungkapan kasus penembakan di kantor Mapolres Jumat pagi.
Hal ini dilakukan guna kepentingan penyelidikan dan pengungkapan kasus teror penembakan yang terjadi selama beberapa pekan terakhir.
Posko tersebut akan digunakan untuk menerima pengaduan dari warga serta menjadi ruang bagi petugas kepolisian dalam mengatur strategi dan koordinasi antar anggota.
Dalam memburu pelaku dan mengungkap kasus penembakan yang terjadi beberapa pekan terakhir di Magelang, Jawa Tengah.
Dan seperti diketahui, penembakan yang diduga menggunakan senapan angin sudah memakan 13 orang korban.
Kamis kemarin tim Laboratorium Forensik Polda Jawa Tengah dan Polres Magelang Kota melakukan olah TKP.
Sebanyak 3 kali di 3 lokasi berbeda mendatangkan para korban penembakan.
Poso penguan kasus ini salah satu tempat nanti di mana rekan-rekan juga bisa lihat.
Ini tempat untuk memudahkan saya nanti dalam mengontrol.
Kerjaan yang sedang kita kerjakan dan nanti juga memudahkan saya untuk ya bagaimana ngatur strategi.
Kepolisian Jawa Tengah, Polda Jawa Tengah hingga kini belum bisa mengungkap kasus teror penembakan yang melukai belasan orang di Magelang.
Ya, sementara itu jumlah korban hingga kini terus bertambah dan untuk mengungkap kasus ini, tim Inafis dari Kepolisian Jawa Tengah diterjunkan untuk melakukan olah tempat kejadian perkara.
Tim Inafis Polda Jawa Tengah didampingi Kepolisian Resor Magelang Kota menggelar olah tempat kejadian perkara.
Olah TKP dilakukan di salah satu lokasi sasaran di Jalan Ikhlas, Kota Magelang, Kamis sore.
Di lokasi tersebut, penembakan yang terjadi sekitar 10 malam pada 8 April lalu melukai Santi Rahayu Ningsih, 20 tahun, karyawan kios buah, warga Kampung Magersari, Magelang.
Dalam olah TKP tersebut, korban memperagakan adegan terkena tembakan di bagian paha kanan.
Tadi pertanyaannya apa kan?
Kejadiannya gimana, Mbak? Gitu. Terus kejadiannya tiga kali.
Tembakan yang pertama kena sini triplek, yang kedua kena keranjang.
Yang ketiga kenapa? Karena terus suruh memperagakan di situ di depan. Udah itu aja. Ya.
Tim Inafis Polda Jawa Tengah sengaja melakukan olah TKP untuk membantu mengungkap kasus penembakan misterius tersebut.
Hari ini tetap sama seperti hari kemarin, yaitu melanjutkan ungkap hasil dari.
Dari kemarin, sidik kemarin, hari ini kita ada tim Inafis yang sudah bekerja di tempat kejadian.
Aksi penembakan terjadi sejak awal April lalu.
Selain sejumlah korban bertambah, lokasi kejadian meluas.
Yakni di Jalan Pemuda, Jalan Ikhlas, dan Jalan Tidar.